Jakarta Airport Connections atau JA Connection hari ini diresmikan.
JA Connection merupakan layanan angkutan bandara yang menghubungkan Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan 20 hotel dan 5 mal di sekitar Jabodetabek.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek atau BPTJ meluncurkan inovasi angkutan bandara JA Connection.
Ada 91 bus yang dipakai untuk layanan ini.
Armada tersebut dioperasikan oleh 4 operator, yakni Bluebird, PPD, Damri, dan Sinarjaya.
Masyarakat bisa menikmati bus ini dengan tarif Rp25 hingga Rp50.000.
Diharapkan JA Connection bisa menjadi solusi pengurai kemacetan.
Yang dapat memudahkan masyarakat untuk bisa menuju ke bandara.
Ini satu langkah yang integrated, yang secara konsep memang kita persiapan demikian.
Kota besar seperti Jakarta tidak mungkin lagi dilayani dengan kendaraan pribadi.
Tidak mungkin dilayani hanya dengan taksi.
Mass transport harus menjadi satu pilihan.
Kita harus memilih angkutan massal sebagai pilihan.
Karena di situ murah, di situ membuat tidak macet, di situ membuat lebih convenient.
Dan akhirnya dengan ketidakmacetan itu, waktu tempuh daripada bandara itu atau waktu.
Yang kita spending untuk ke bandara itu bisa kita tekan.